Presiden Joko Widodo mengukuhkan 76 anggota pasukan pengibar bendera pusaka tingkat pusat 2022.
Mereka nantinya akan bertugas di Istana Merdeka Jakarta dalam upacara bendera peringatan hari ulang tahun ke-78 Republik Indonesia pada Kamis esok.
Penghormatan pasukan kepada pembina upacara.
Calon anggota Paskibraka dari 38 provinsi se-Indonesia pada Selasa sore dikukuhkan menjadi anggota pasukan pengibar bendera pusaka tingkat pusat di Istana Negara Jakarta. Pemimpin upacara.
Pengukuhan ini langsung dipimpin oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Dengan memohon ridho Allah yang Maha Kuasa.
Pada hari ini saya kukuhkan pasukan pengibar bendera pusaka.
Yang akan bertugas di Istana Merdeka pada tanggal 17 Agustus tahun.
Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa memberikan rahmat dan kemudahan dalam tugas negara.
Secara simbolis, Presiden Jokowi menyematkan lencana pengukuhan.
Kepada anggota Paskibraka Kachina Ozora.
Perwakilan dari Provinsi Kalimantan Tengah.
Dalam pengukuhan tersebut, Kacina juga ditunjuk menjadi pemimpin upacara.
Sekaligus anggota Paskibraka yang memegang dan meletakkan bendera merah putih di dada kirinya.
Rasanya deg-degan sih, Kak, karena saya tuh langsung eye to eye dengan Pak Jokowi.
Jadi saya masih nggak nyangka aja rasanya bisa terpilih gitu.
Untuk menjadi danton pengukuhan nanti.
Selama masa diklat di Taman Wiladatika,
Kachina menjalani latihan baris berbaris dan melatih suara untuk memberi aba-aba.
Kalau untuk latihannya tuh saya sering.
Biasanya karena kami kan biasanya latihan dengan danki kan.
Nah, saya itu sering melihat cara Danki itu mengucapkan laporan.
Memberi aba-aba. Jadi itu saya tiru.
Nah, lalu biasanya kalau ditawarkan kayak kencur, biasanya kan dankinya kan bau kencur.

jadi itu saya sering minta dengan teman teman boleh minta dong